Kita ke ajang futsal. Iran semakin dekat dengan gelar juara ke-12 AFC Futsal Championship.
Usai lolos ke partai puncak.
Iran berhasil menaklukkan Uzbekistan di semifinal.
Di final, Iran akan berjumpa tiga kali juara AFC Futsal Championship, yaitu Jepang.
Final AFC Futsal Championship 2016 kembali terulang saat Iran bertemu Uzbekistan.
Iran yang kala itu sukses mengalahkan Uzbekistan dengan skor 2-1.
Kembali berhasil mengalahkan empat kali runner-up AFC Futsal Championship tersebut.
Pesta kemenangan Iran dibuka oleh gol dari Mahdi Javid saat pertandingan baru berjalan 3 menit.
Dan juara 11 kali AFC Futsal Championship itu menutup babak pertama dengan keunggulan 5 gol tanpa balas.
Di babak kedua, Iran semakin sulit dihentikan.
Iran berhasil menambah dua gol melalui kapten tim Ali Asghar Hassanzadeh.
Dan top scorer sementara kejuaraan ini, Hossein Tayebi.
Sedangkan Uzbekistan hanya mampu mencetak satu gol dari 40 menit pertandingan.
Iran pun melaju ke final untuk bertemu Jepang.
Jepang sendiri berhasil memastikan tempat di partai puncak usai menundukkan Irak 3 gol tanpa balas.
Gol pembuka Jepang dicetak Kaoru Morioka saat pertandingan baru berjalan 36 detik.
Tendangan keras Morioka memanfaatkan sepak pojok tidak mampu dihentikan kiper Irak.
6 menit berselang, Jepang sukses menggandakan keunggulan mereka lewat gol Ryosuke Nishitani.
Dan kemenangan Jepang ditutup dengan gol dari Yuki Murota.
Jepang pun tantang Iran di final AFC Futsal Championship 2018.
Dan untuk membahas duel Iran dengan Jepang di final AFC Futsal Championship.
Kita sudah terhubung.
kita sudah tanya tanya
kita sudah tanya tanya
Dengan mantan pelatih futsal timnas Indonesia,
Yaitu siapa lagi kalau bukan Coach Justin.
Coach, kita lihat di final ini Iran melawan Jepang.
Bagaimana Anda menilai gaya permainan kedua tim?
Apakah mereka memiliki gaya permainan yang sama atau seperti apa Anda melihatnya?
Sedikit berbeda kalau kita lihat Iran.
Iran itu kalau nggak salah sekarang sekitar ranking 5-6 di dunia.
Dan mereka gayanya seperti tim dunia.
Yaitu mengandalkan.

Individu, fisik, dan shooting.
Jadi tidak terlalu banyak soal tactical.
Sementara Jepang sadar bahwa mereka tidak memiliki kualitas pemain seperti Iran.
Tapi Jepang bermain lebih tactical.
Makanya jangan heran bahwa berapa 12-13 edisi terakhir.
Iran dan Jepang menguasai final.
Seperti Anda tahu, dan kali ini pun saya juga.
Lebih mengunggulkan Iran.
Baik, berarti ini urusannya masalah taktikal atau memang urusan mental juga mempengaruhi?
Coach? Soalnya kita tahu kalau dari juara Iran justru lebih banyak.
Bagaimana Anda menilainya?
Ya, kalau saya bilang tactical di sini nomor 4 ya.
Tapi lebih masalah fisik, masalah skill individu.
Shooting, punya shootingan sangat keras karena faktor-faktor ini menguasai futsal dunia.
Jadi tidak terlalu lebih ke tactical.
Baik, berbicara mengenai sejumlah skill utama yang tadi sempat coach sebutkan.
Kita juga tahu bahwa wakil ASEAN dua-duanya terhenti di perempat final.
Analisa Anda seperti apa sih sebenarnya dunia futsal ASEAN saat ini?
Kalau kita bicara dua-dua itu udah luar biasa. Setahu saya ini pertama kali.
Karena kebetulan Malaysia dan Vietnam berada dalam grup yang sangat gampang.
Dengan tuan rumah Taiwan dan juga Bahrain.
Di zaman saya masih ngelatih, Bahrain nggak pernah lolos.
Malaysia pun demikian, mungkin baru hanya sekali lolos.
Tapi mereka bisa lolos ke berikutnya karena grupnya sangat amat gampang.
Kedua yang biasa lolos itu Thailand.
Nah, nggak heran juga Thailand menjelang Piala Asia ini baru pulang dari Spanyol, mereka sparring lawan Spanyol dan lawan Portugal.
Jadi Thailand investasinya luar biasa.
Nah, sementara kita sekarang.
Dalam posisi terpuruknya terpuruk.
Dalam arti dua kali di zona ASEAN tidak lolos Piala Asia.
Dan tiga kali dalam setahun kalah lawan Myanmar itu benar-benar sangat amat terpuruk sekali.
Coach, di masa kepelatihan Anda mungkin kita tahu 2007 timnas futsal Indonesia sempat menerima medali perunggu di SEA Games.
kemudian di dua ribu sepuluh sempat menjadi juara aff futsal champions

Tetapi sekarang kita melihat belum ada lagi prestasi yang membanggakan dari timnas futsal Indonesia.
Apa sebenarnya yang harus dibenahi?
Apakah visi bermain futsal timnas Indonesia belum cukup mumpuni sehingga ditinggalkan oleh negara-negara yang sebelumnya notabene ada di bawah Indonesia?
Sebenarnya kalau kita bicara itu banyak sekali faktor yang bisa ditunjuk.
Salah satu memang saya setuju.
Sudah 2 tahun yang lalu saya mengatakan bahwa kualitas liga kita itu sangat buruk.
Kalau dengan istilah saya, banyak otot dikit otak.
Dan imbasnya itu ke timnas.
Tapi saya kan nggak begitu dipercaya.
Tapi setelah kita melihat hasilnya dan memang seperti itu.
Jadi kalau dibilang salah pelatih nggak bisa juga.
Pelatih yang diambil itu instruktur FIFA yang levelnya sudah mendunia.
Yang menjadi juara Asia juga dengan Iran, membawa Thailand ke runner up.
Dia pun tidak sanggup untuk mengangkat tim ini.
Kedua, komplain dia terhadap saya adalah dia tidak mendapatkan tryout ke luar negeri.
Dan jadi banyak faktor yang membuat kita terpuruk.
Yang jangan lupa juga pelatih luar itu harus tahu budaya atau kebiasaan pemain kita.
Dan itu nampaknya ada miss juga.
Jadi tidak segampang itu kita mendapatkan pelatih dari luar negeri dengan gaji 100-200 juta.
Bukan seperti itu caranya.
Kita harus tahu karakter kita, kelemahan kita di mana, kekurangan kita di mana.
Kita juga tidak bisa bermain dengan tactical seperti Iran, Jepang, dan lain-lain.
Karena kita tidak memiliki pemain yang fisik kuat, shooter, bahkan smart dari sisi tactical.
Jadi kita harus adaptasi dengan kekuatan kita.
which is kita punya speed lima sampai sepuluh meter
itu harus dimanfaatkan
jadi kita harus menggunakan kekuatan kita
dan itu adalah yang kita harus lakukan
Karena zaman saya, setahu saya, kalau kita bicara Piala Asia kita merem pasti lolos.
Berarti sebenarnya yang dibutuhkan ialah bagaimana memunculkan filosofi dan lebih mengenal kekuatan dari timnas futsal Indonesia supaya jauh lebih baik lagi ke depannya ya.
Dan kompetisi harus diperkuat lagi.
Jangan asal main banyak otot, cuman lebih dikuatkan dari sisi taktikal lagi.
Lebih dikuatkan tactical.
Jadi bukan hanya mengandalkan kekuatan dari otot dan fisik.
Terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Sports Weekend.
Selamat berakhir pekan.